Seorang pemuda di Palangkaraya, Kalimantan Tengah tewas setelah diserang ular king cobra peliharaannya sendiri.
Miris ya, korban sempat dirawat selama satu hari satu malam di ruang ICU Rumah Sakit Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Namun sayang, nyawa korban tidak dapat tertolong akibat ganasnya bisa ular yang menyerang tubuhnya.
Rizky Ahmad, seorang pemuda warga Jalan Danau Rangas, Kelurahan Bukit Tunggal, Kecamatan Jekan Raya, Palangkaraya,
Tewas setelah digigit oleh ular king cobra peliharaannya sendiri.
Kejadian bermula saat pemuda 19 tahun pecinta reptil ini membawa ular peliharanya ke lokasi Car Free Day Minggu pagi.
Tetapi saat korban lengah, tangan korban tiba-tiba dipatuk ular berbisa ini.
Putra dari pasangan suami istri Suradi Duyen dan Arbainah ini langsung dibawa ke rumah sakit.
Karena racun ular sudah menjalar ke tubuh, korban menjalani rawat inap.
Rizky mengalami koma dan sebagian badannya pun membiru.
Akhirnya, nyawa Rizky tak bisa diselamatkan.
Itu dia dipatuk ular kapan, Bang?
Itu dipatuk ular sekitar pukul 6.30 pagi.
Pagi kemarin.
Untuk ular, ular peliharaan sendiri.
Menurut hasil pemeriksaan tim dokter, korban tewas akibat toksin atau bisa ular yang masuk ke sistem peredaran darah.
Hingga menyebabkan gagal nafas dan jantung.
Padahal korban sudah diberi serum anti bisa ular sebanyak 8 kali.
Kami sudah memberikan serum anti bisa ular.
Sejak kemarin sudah 8 vial kita masukkan ke tubuh korban serum anti bisa ular untuk menangani toksin tersebut.
Rupanya mungkin racunnya lebih berat ya.
Jasad korban Senin sore dimakamkan oleh keluarga di tempat pemakaman umum.
Sedangkan ular king cobra peliharaan korban akan diserahkan kepada pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Palangkaraya.
Samsudinor, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.